Dan apakah hal seperti itu sudah ada pada masa kita sekarang?
Bagaimana kita lihat tayangan dan visualisasi daripada contoh banyaknya perceraian tersebut.
Apa sih sakit tau gak? Ngerti gak?
Mau alasan apa lagi kamu?
Ini semua itu foto-foto perselingkuhan kamu ya?
Eh, kamu dengerin aku dulu.
Aku nggak pernah melakukan ini.
Ini semua bohong, Wi.
Kamu salah paham sama aku.
Nggak selingkuh kamu bilang?
Terus foto-foto ini apa? Udah ngebuktiin semuanya.
Ingat ya, kamu jangan pernah main api kalau kamu nggak mau kebakar.
Percaya sama aku.
Aku nggak mungkin melakukan itu semua.
Aku merasa dijebak, sayang, beneran.
Mana ada penjahat yang ngakuin kesalahannya.
Dan sampai kapan pun aku gak akan pernah maafin perselingkuhan kamu.
Dengan ini pengadilan memutuskan bahwa saudara
Andi Saputra dengan saudari.
Siwi Lestari Wijaya resmi bercerai.
Hai Ma, Anggi, Winnie.
Jangan bilang kalau kamu gak dapat apa-apa dari perceraian kamu ini.
Aku tuh gak nyangka ya, Ma.
Kalau cerai dari Andi itu bisa dapat 1 miliar.
Itu baru anak mama.
Ya, tahu dari dulu sih mendingan aku cerainya dari dulu.
Ya, tapi kan tempo hari aku nggak dengerin omongnya Mama.
Mbak Siwi hebat.
Ini 1 miliar.
Kamu juga gak kalah hebat, ya kan?
Coba deh kamu ingat-ingat.
Kamu dapat mobil, dapat apartemen, dapat uang cash 500 juta.
Dan itu kan nominalnya lebih dari 1 miliar.
Iya sih, Ma.
Tapi kan aku nggak suka tinggal di apartemen.
Jadi nggak aku tinggalin deh.
Itu mah masih mending.
Dibanding kalian semua, cuman gue kan yang dapat harta gono gini paling kecil.
Nyesel gue pernah nikah sama si Doni.
Dia cuma bisa ngasih gue.
Duit 350 juta sama mobil satu doang.
Jangan pada berisik ya.
Yang penting kan kalian ini semua sudah mendapatkan hasil gonogini dari perceraian kalian masing-masing.
Mama aja yang kayak begini bisa dapat apa?
Rumah gede, harta banyak.
Itu cuma dari mana?
Gara-gara mama nikahin tuh si banda tua kampung sebelah.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Mama harus mencari cara untuk menceraikan Alisa dengan suaminya.
Dan mama akan mencarikan laki-laki yang kaya banget, yang bisa dikeruk semua hartanya dan uangnya.
Toh itu juga buat Alisa kan, bukan buat Mama.
Oh iya.
Ya.
ya terima kasih
Salam.
ya terima kasih
Kamu pasti.

Alisa, ngapain sih kamu memperlakukan dia kayak raja?
Kamu tuh harusnya biasa aja lagi sama dia.
Dia juga nggak bisa kasih yang lebih kan?
Apalagi mau ngasih mama.
Mas Budi itu kan suaminya Lisa dan udah kewajiban Lisa itu untuk melayani suami.
Lagi pula kan surga Lisa itu ada di suami Lisa, Ma.
Halah, itu kan teori.
Kamu tuh kayak yang udah pernah nginjak surga aja ya.
Kenapa kamu gak kerja aja sekalian jadi penunggu pintu surga?
Sampai kapan ya kamu mau
Apa sih lebihnya Budi?
Udah gaji pas-pasan, ya kan?
Masih numpang hidup juga di tempat mama.
Ma, cinta Alisa sama Mas Budi itu bukan cinta duniawi, Ma.
Tapi cinta akhirat.
Hello, cinta akhirat kamu tabung di mana? Hah?
Kamu pikir untuk makan nggak pakai duit?
Beli ini itu nggak pakai duit.
Terus untuk semua kebutuhan hidup itu bisa kamu beli nggak pakai duit?
Pakai cinta akhirat kamu itu, begitu?
Aduh Alisa, tolong ya dengerin Mama.
Harusnya kamu tuh contoh kakak-kakak kamu.
Mereka semua punya harta dari hasil perceraian mereka.
Dan lihat juga Mama dong.
Mama juga dapat semuanya dari hasil perceraian kan?
Sementara kamu dapat apa? Budi doang.
Budi bisa ngasih kamu apa?
Ma Alisa tapi nggak pernah mau bercerai dari Mas Budi, Ma.
Alisa cinta sama Mas Budi.
Alisa, laki-laki seperti Budi itu banyak.
Tukang sate juga banyak yang mirip Budi.
Tapi laki-laki yang punya harta banyak itu cuma sedikit.
Dan kamu gak usah khawatir.
Mama akan mencarikan kamu laki-laki yang kaya.
Hartanya banyak, jadi kamu hidupnya juga bisa bahagia.
Dan cuma Mas Budi doang yang bisa bahagiain Alisa, Ma.
Keras kepala banget sih kamu tuh.
Kalau sampai kamu susah.
Kamu jangan pernah datang sama mama untuk minta tolong ya.
Ya Pak, mau cari siapa?
Melihat wanita cantik seperti bidadari.

jadi mungkin bapak salah orang
bapak mau cari siapa
bapak mau cari siapa
bapak mau cari siapa
Kamu.
bapak mau cari siapa
Ya, tapi saya nggak kenal sama Bapak, jadi mungkin Bapak salah orang.
Eh, tunggu dulu.
Jangan main tutup pintu aja dong.
Yang sopan dengan tamu.
Kalau misalkan Bapak dari tadi sopan,
Saya pasti akan jauh lebih sopan, Pak, ke Bapak, ya.
Ini ada apa sih? Kok ribut-ribut?
Tahu nih, so cantik banget cewek ini.
Main tutup pintu aja lagi.
Lu tuh kalau iri sama gue.
Jangan gitu dong caranya.
Asal lu tau ya.
Gue lebih memilih kehilangan lo daripada calon suami gue.
Dasar wanita sok suci lu.
Sebenarnya lo tuh iri kan sama kita semua.
Kalau lu pengen seperti kita,
Ya lu ceraiin aja tuh suami lo yang gak ada guna.
Terus cari deh laki-laki kaya yang bisa ngebanggain lo.
Sudah, sudah sayang.
Hiraukan perempuan itu.
Mendingan kita senang-senang aja yuk.